sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu tanya dia. Tuan Kevin ingin bertemu dengannya, Ibu. Biar saya yang ketemu, saya ibunya. Maaf, Ibu.
Kondisi Tuan Kevin belum pulih benar.

Dan juga berusaha atas kebesaran namamu, ya Allah. Dokter, dokter. Suster, tolong beritahu keluarganya. Baik, dok. Suster.
Keadaan cucu saya? Saat ini Tuan Kevin memang belum sadarkan diri, tapi masa kritis sudah lewat.
kondisi tuan kevin belum pulih benar
kondisi tuan kevin belum pulih benar
Jangan dilawan dengan amarah. Bilang aja Papi takut. Udah, ayo, Abah. Maaf, Pak. Bapak ini pasti bapaknya Non.
Kan? Iya, betul. Ini saya udah tulis alamat rumah sakit tempat Tuan Kevin dirawat. Pasti Non Asma ada di sana. Alhamdulillah. Tuh. Iya, terima kasih. Iya. Ayo. Oma, ada telepon ibu lagi ya.
Ke musola dulu ya. Halo. Ibu, ini Alda. Alda udah berdoa untuk Mas Kevin. Alhamdulillah, Mas Kevin udah.
kondisi tuan kevin belum pulih benar
Begitu dia siuman, kita yang di samping dia, bukan Asma.
Oke. Bagaimana dengan bapaknya Asma? Dia nggak tahu Kevin dirawat di mana. Mami nggak kasih tahu tadi. Teteh, Mas Kevin teh udah sembuhan? Eh, Asma, kamu teh nggak usah sok.
Perhatian ya. Udah jelas-jelas Mas Kevin itu jatuh gara-gara kamu.
Kok Teteh masih berpikir seperti itu, Teh? Teh, siapa pun di dunia ini nggak mau atuh Teh kena yang namanya musibah. Sama Asma juga nggak mau, Teh. Iya, makanya.
Teh nggak mau deket-deket lagi sama kamu. Bikin sial. Teh, Asma tuh pengen ke dalam lihat Mas Kevin, Teh. Boleh ya? Kamu teh jangan.
Masuk ke dalam bisa-bisa Mas Kevin tambah parah. Ngerti? Teteh kenapa sih begitu ngomongnya? Nggak bakal apa-apa. Kamu ngapain di sini? Bu, Alda teh udah ngelarang.
Asma, tapi Asmanya nggak mau dengerin Alda, Bu. Ya, mendingan Ibu aja yang ngelarang Asma untuk ketemu sama Mas Kevin.
Nanti Mas Kevinnya bisa tambah parah lagi.
Kamu dengar itu?
Sekarang juga kamu pergi dari rumah sakit ini.
Enggak, Ibu Mami.
Asma teh belum mau pergi dari rumah sakit ini.
Sampai Asma tahu kondisinya Mas Kevin teh udah sembuh, sehat.
Saya bilang pergi, kamu pergi.
Ayo kamu pergi dari sini.
Kamu tuh sama ya sama bapak kamu ya.
Keras kepala, nggak tahu diri, manusia rendahan kalian itu.
Ibu Mami kenapa bawa-bawa Abah? Diam!
Tolong cari dari keluarganya yang bernama Asma.
Kalau ibu mami, bapak papi, semua yang ada di sini pengen Asma pergi.
Salam aja sama Mas Kevin.
Pergi ya tuh.
Maaf, yang bernama Asma yang mana ya?
Buat apa kamu tanya dia?
Tuan Kevin ingin bertemu dengannya, Ibu.
Biar saya yang ketemu, saya ibunya.
Kondisi Tuan Kevin belum pulih benar.
Saya takut terjadi sesuatu dengannya yang tidak kita inginkan, Ibu.
Suster, biarkan dia masuk.
Kalau kamarnya Jang Kevin di mana, Ken?
Kevin siapa ya, Pak?
Kevin, Kevin Adam.
Oke, ada sebelah sini, Pak. Oh. Nuhun. Terima kasih.
Lihat kamu saya juga pusing.
Ngapain atuh datang ke sini?
Abah ke sini mau nengok Asma sama calon suaminya.
Jangan mimpi kamu. Anak kamu gak akan pernah menikah sama anak saya.
Asma ada di dalam, tapi kan Abah teh nggak boleh masuk.
Abah juga tahu.
Mas Kevin teh janjinya sama Asma.
Jangan atuh buat yang macam-macam kayak gitu lagi nya.
Nggak usah tuh naik helikopter.
Nyebarin bunga kayak gitu nya Mas Kevin.
Aku hanya ingin ngebuktiin.
Kalau aku sayang banget sama kamu.
Mas Kevin teh nggak perlu ngebuktiin ke Asma.
Asma kerasa, Mas Kevin.
Asma kerasa sayang sama Mas Kevin sama Asma.
Cintanya Mas Kevin sama Asma.
Asma teh nggak mau apa pun terjadi sama Mas Kevin.
Mas Kevin janji ya, Mas. Banyak Mas Kevin ya.
Jangan bikin Asma.
kenapa mas kevin
Kenapa, Mas Kevin?
mungkin mas kevin capek ya

Mas Kevin.
Makan dulu.
Dokter! Dokter!
Mas Kevin. Mas Kevin mungkin capek ya. Sebentar, Mas Kevin. Mas Kevin.
asma bantu mas kevin
asma bantu mas kevin
Kakinya Mas Kevin tuh nggak bisa.
Jangan berani-berani deketin ruangan anak saya.
Anda selalu memancing emosi saya ya.
Abah udah, Abah.
Saya emosi, mau apa?
Saya omanya Kevin.
Asma ada di dalam sama Kevin, Oma.
Baguslah kalau begitu.
Kevin bisa sadar karena Asma sudah mendoakannya dengan penuh keikhlasan.
Saya berharap dengan adanya Asma di sampingnya, Kevin bisa cepat sembuh.
Seharusnya ibu tahu, mereka hanya menginginkan harta kita.
Mereka sama sekali nggak peduli sama Kevin.
kemudian kelar untuk pasang janji kita

Bagian radiologi. Kalau
Saya mau bawa Kevin ke sana.
Pun yang terjadi, kamu gak akan ninggalin aku kan?
Iya, Mas Kevin.
Asma juga udah janji sama Allah.
Kalau Asma nggak akan pernah ninggalin Mas Kevin.